Kang Mus belum datang.
Itu motornya belum ada.
Kang Ujang udah tahu apa belum?
Kang Cecep pernah megang-megang Teh Serena.
Kan Cecep megang Teh Serena karena mau jatuh.
Kalau nggak keburu.
Teh Serena bisa.
Gak mood buat kerja.
Tapi sekarang kita masih disuruh ke sini.
Tony kemarin gak ada.
Nggak bisa dihubungin.
Nggak cuma Tony yang nggak ada.
Dua orang temennya juga nggak muncul.
Itu memang kerjaan kita.
Tapi di sini kita disuruh ikut jadi calo.
Saya mah Cirebon, Cirebon.
Tapi intinya sama.
Yang sebetulnya bukan kerjaan kita.
Kan karena Tony sama dua orang temennya nggak ada.
Yang jadi calo kurang.
Itu bukan urusan kita.
Saya merasa karir saya mentok.
Gak ada kemajuan.
Karir di kerjaan kita.
Kerjaan kita ada karir juga.
Dia satu lifting sama saya.
Tadinya sama, cuma tukang narik iuran.
Sekarang dia udah jadi komandan.
Sementara saya wakil aja bukan.
Berdiri langsung di bawah matahari.
Harusnya kamu lebih ngerasain itu dibanding saya.
Saya sempat kepikiran pakai topi.
Soalnya suka ada bekasnya di sini.
Terus harus teriak-teriak.
Sampai suara serak.
Biar nggak ada garis bekas topi.
Saya sudah ngomong sampai harus teriak teriak.
Sampai suara serak.
Kamu kenapa masih mikirin kepala aja?
Kan masalah yang pertama juga belum selesai.
Kenapa kamu udah ngebahas yang lain?
Mungkin itu karena salah saya sendiri.
Gak bisa cari muka ke Bang Edi.
Uangnya saya butuhkan hari ini.
Ya, terima kasih.
Sekarang gimana? Kita mau jalan nggak?
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Anak buah Darman ada di terminal.
Hari ini aman?
Jejen sama Ujo lagi narik iuran.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Saya mau ke jalur angkot sebentar.
Tasik, tasik, tasik.
Kulkas dua pintu gak bantuin kita lagi.
Tony, Boris sama Denny masih belum datang ke sini.
Nggak ada kabar.
Gak bisa dihubungi.
Saya mau cari mereka.
Kita tadi malam nggak pulang karena takut ada apa-apa kalau keluar terminal.
Sekarang kamu malah mau pergi.
Gak pamit dulu sama kulkas dua pintu.
Dia bukan orang tua saya.
Tasik, tasik, tasik.
Mau pergi dulu, ada urusan.
Keponakan saya ulang tahun.
mulai of kemar
tak mungkin sudah berjalan
Bang.
Bang.
mereka mee tentang senjata kembawan
maaf riches aku tak diketahui
makasih aklqué aneh being olay
Teh Serena sekarang jarang ke sini? Mungkin ada kesibukan lain.
Atau lagi ada masalah sama Kang Ujang?
Kang Mus belum datang.
Itu motornya belum ada.
Kang Ujang udah tahu apa belum?
Pernah megang-megang Teh Serena.
Megang, bukan megang-megang.
Kang Cecep megang Teh Serena karena mau jatuh.
Kalau nggak keburu dipegang Kang Cecep.
Teh Serena bisa jatuh ke tanah.
Serena gak ngasih kabar mau ke sini?
Yang ngasih kabar mau ke sini, Kang Murad.
Ada apa Kang Murad mau ke sini?
Dia cuma bilang mau ke sini.
Gak bilang ada apa.
Usaha pertaniannya gimana?
Nanti tanyain aja langsung sama orangnya.
Ian sama.
Mang Ujo belum beres narik iurannya.
Kang Mus belum datang.
Itu motornya belum ada.
Ada janji sama Kang Mus?
Enggak, saya ke sini cuma main aja.
Bosen di rumah terus.
Tapi belum boleh ke mana-mana.
Masih harus istirahat di rumah.
Untung kamu ingetin.
Udah berapa hari ini?
Orang yang waktu masih hidup.
Sering bikin saya.
Bikin saya jadi orang yang paling sedih.
Udah, jangan diingat-ingat terus.
Sekarang saya ingatnya harus balas dendam.
Ke orang-orang yang ngeroyok Taslim.
Ah, kamu mah perempuan aja.